Ayah korban tak kuasa menahan tangis saat mendapati jasad anaknya dalam kondisi tewas.
Mengenaskan di bahu rel di kilometer 50 Kampung Badak Sentral, Kota Bogor, Jawa Barat pada Selasa siang.
Selain terlindas, korban juga terseret sejauh puluhan meter usai tertabrak KRL yang melintas.
Sebelumnya, korban bernama Rahmat bepergian bersama ayahnya.
Di tengah perjalanan, korban memarkirkan mobilnya di dekat rel karena hendak buang air kecil.
Naas, korban kemudian tertabrak KRL yang datang dari arah Bogor menuju Jakarta.
Kejadiannya orang itu kan orang luar ya, tidak tahu daerah.
Pas dia mau buang air kecil, mungkin dia tidak tahu daerah, tabrak, Pak.
Dia pemotor atau gimana?
Enggak, dia jalan kaki sama bapaknya.
Itu makan bakso, dia mau kencing dulu, katanya, awas hati-hati. Saya begitu.
Taunya ada kereta berhenti, taunya saya lihat-lihat jalan-jalan anak saya udah di kolong kereta.
Ambulan nih.
Usai diidentifikasi, jasad korban dievakuasi ke RSUD Kota Bogor untuk kemudian dibawa ke rumah duka di kawasan Dramaga Bogor.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.